Mantan politisi Demokrat yang juga pernah menjabat sebagai Wakil Badan Anggaran DPR, Mirwan Amir,
Pernah memberikan saran pada Susilo Bambang Yudhoyono untuk menghentikan proyek pengadaan KTP elektronik.
Ya, namun saran tersebut tidak dituruti Yudhoyono yang saat itu menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Hal tersebut disampaikan oleh Mirwan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Kamis pagi.
Di mana dirinya dipanggil sebagai saksi untuk terdakwa Setia Novanto.
Mirwan menyampaikan hal tersebut kepada Susilo Bambang Yudhoyono.
Lantaran dirinya mendapatkan saran dari rekannya yakni Yusnan Solihin bahwa proyek KTP elektronik bermasalah.
Alasan tersebut pula lah yang membuat Yusnan mengirimkan surat kepada pemerintah.
Pemenang pemilu 2006 untuk menghentikan proyek KTP elektronik.
pertama kali saya sampaikan bahwa perhubungan di ktp ini lebih berlaib tidak dilanjutkan
Program iktp ini lebih baik.
pada waktu itu
Kepada siapa?
Disampaikan kepada Pak SBY langsung.
Di mana itu, Pak? Di Cikeas. Cikeas. Pada waktu itu
Tanggapan dari Pak SBY waktu itu, Pak. Ini penting, Pak, supaya pertanyaan Pak Jaksa tadi ini kita clear. Tanggapannya dari Bapak SBY bahwa ini bisa untuk menuju.
Sementara itu kesaksian Mirwan Amir dalam persidangan tindak pidana korupsi dianggap fitnah.
Oleh Wakil Ketua Umum.
Partai Demokrat Syarif Hasan.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Syarif menilai ada muatan politis dari isi kesaksian Mirwan Amir.
Selaku mantan Wakil Ketua Banggar DPR.
Sementara itu pengacara Setia Novanto.
Magdir Ismail meminta agar Presiden ke-6 Indonesia,
Susilo Bambang Yudhoyono turut menjelaskan proyek pengadaan KTP elektronik.
Ya, hal tersebut disampaikan Maqdir.
Mantan politisi Demokrat Mirwan Amir dalam sidang lanjutan korupsi KTP elektronik.
Di Pengadilan Tipikor pada Kamis kemarin.
Dalam sidang yang menghadirkan mantan politisi Demokrat Mirwan Amir sebagai saksi,
Bagi terdakwa Setya Novanto.
Mirwan mengaku pernah menyarankan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk menghentikan proyek KTP elektronik karena ada masalah dalam program KTP elektronik.
Atas hal tersebut, pengacara Setia Novanto meminta agar SBY selaku Presiden RI.
Pada saat bergulirnya proyek pengadaan KTP elektronik.
Turut menjelaskan duduk perkara proyek yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah ini.
Kami tidak ada niat untuk mencoba membawa orang baru.
Supaya tenggelam sama-sama dalam perkara ini.
Bukan, bukan, bukan seperti itu.
Tapi yang kita inginkan adalah kebenaran material dari perkara ini.
Kalau memang ini programnya pemerintah.
Menurut hemat kami, pemerintah ketika itu juga harus bicara tentang kasus ini.